Sekarang saya bahkan disuruh panggil paranormal.
Untuk mengusir ilmu hitam dari rumah ini.
Udah, kamu jangan khawatir.
Aku udah siapkan orangnya.
Sebentar lagi dia akan datang ke rumah Reno.
Apa aku ceritakan soal rencanaku ini pada Bu Sahira ya?
Takutnya kalau nggak cerita.
Malah terjadi salah paham.
Tapi kalau cerita.
Aku takutnya rencananya bocor.
Padahal kan ini semua demi kebaikan.
Kalau kata orang-orang di kampung sih begitu.
Bahkan sampai ninggalin rumah.
Pak Reno juga gagal ginjal.
Saya cuma salah makan di luar aja deh.
Karena tadi di rumah.
Saya cuma minum teh.
Itu juga tehnya kamu yang bikinin.
Saya nggak bikin teh kok, Bu.
Bahkan saya baru pulang.
Abis beli belanjaan rumah yang kosong.
Tadi siapa yang bikinin saya teh?
Jangan-jangan Bu Bella, Bu.
Tadi sebelum Bu Bella pergi jemput anak-anak.
Aku harus melakukan ini.
Aku harus membuat Fanny sibuk dengan aku.
Agar dia jauh dari Bella.
berapa tahun kan mas
Kak Fani, maksud Kak Fani apa sih ngelakuin ini? Ha?
Kak Fani sengaja melakukan ini supaya Reno benci sama aku.
Kenapa kakak kayak gini? Aku salah apa?
Mama kenapa sih kemarin nggak jemput kami?
Kok Tante Fani yang jemput?
Iya, kenapa sih bukan Mama Bella aja yang jemput?
Setiap pagi Mama Bella ya.
Yaudah, yuk.
Bella terus-terusan menangis. Dia pasti sangat sedih.
Aku pergi ya. Aku usahain aku pulang cepet.
Kau baik-baik di rumah.
Aku harus manfaatin keadaan ini selama Reno pergi ke kantor.
Ibu mau membersihkan aura ilmu hitam di rumah ini, Bu?
Emang kamu punya kenalan?
Ada, Bu. Kalau gitu saya telepon sekarang juga ya, Bu ya.
Halo Non Cynthia, kayaknya rencana kita berhasil, Non.
Bu Fani percaya kalau Bu Bella udah mengguna-guna dia juga.
Sekarang saya bahkan disuruh panggil paranormal.
Untuk mengusir ilmu hitam dari rumah ini.
Udah, kamu jangan khawatir. Aku udah siapkan orangnya.
Sebentar lagi dia akan datang ke rumah Reno.
Apa aku ceritakan soal rencanaku ini pada Bu Sahira ya?
Takutnya kalau nggak cerita, malah terjadi salah paham.
Tapi kalau cerita, aku takutnya rencananya bocor.
Padahal kan ini semua demi kebaikan Bella.
Afif, ngapain kamu di sini?
Saya mau ke rumahnya Reno.
Kalau jam segini biasanya Reno kan lagi kantor.
Boleh saya antar?
Enggak, Afif. Kamu nggak boleh berada di sekeliling rumahnya Reno.
Kalau ketahuan itu akan jadi masalah besar buat Bella.
Kasihan Bella, saya nggak mau terjadi apa-apa sama Bella.
Iya, Bu. Aku ngerti.
Ya udah, biar saya naik taksi aja ya.
Ya ampun, dan Bella cuma bisa diem aja.
Kasian ya Bella, Afif.
Gimana sih? Kok kamu malah main sama anak orang lain?
Kamu dapat dari mana video itu?
Aku dapat video ini dari pembantunya Reno, dia ngirimin aku video ini.
Kamu bilang kamu kenalkan sama pembantu yang kerja di rumahnya Reno?
Iya, Afif aku kenal. Kenapa?
Aku mau minta, tolong kabari semua apa yang terjadi di rumahnya Reno.
Aku sih bisa bantu ya, cuman itu kan ada duitnya. Kalau aku
Aku nggak punya duit, Afif, jadi.
Ya harus ada uangnya.
Kamu tenang aja soal itu, Cynthia. Aku yang akan bayar semuanya.
Tapi selesaikan semua apa yang kuminta.
aku mau di rumahku
Kak Feni gimana kondisinya sekarang? Udah sembuh?
Gak usah sok baik deh kamu. Gak usah sok perhatian.
Denger ya, mulai sekarang kamu gak usah masuk ke dapur.
Emangnya kenapa, Kak?
Karena aku udah tahu apa yang kamu lakuin sama masakan kamu.
Sekarang udah ada Tuti yang ngurus semuanya. Ngerti?
Kalau gitu saya bukain pintunya dulu ya, Bu.
Bella, tunggu aja. Aku akan membebaskan kamu dari cengkraman si Fani.
Afif, ini bener-bener gak bisa dipercaya. Kak Fani udah.
Udah keterlaluan memperlakukan Bella, Afif.
Aku baru banget dapat kabar dari pembantunya Reno kalau Kak Fani.
Tuh marah-marah sama Bella dan melarang Bella.
Untuk masuk ke dapur dan memasak lagi karena dia tuh menuduh kalau misalkan.
Bella tuh menaruh guna-guna di dalam masakan itu.
Ya Afif, kamu harus melakukan sesuatu. Jangan sampai Kak Fani terus-terusan marahin Bella.
Cynthia, tolong kamu terus minta informasi dari Tuti.
Mengenai semua apa yang terjadi di sana.
Bu Bella, makan dulu ya, Bu.
Terus ini ya.